Sementara calon wakil Presiden Ma'ruf Amin dikunjungi sejumlah komunitas penyandang disabilitas di kediamannya di Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat.
Di sela-sela kunjungan itu, Ma'ruf Amin melontarkan ucapan maaf karena pernah mengatakan kata-kata yang menyinggung dalam pidatonya beberapa waktu lalu.
Puluhan kaum difabel bertemu dengan calon wakil presiden nomor urut 1 Ma'ruf Amin di kediamannya di Jalan Situbondo, Menteng, Jakarta Pusat.
Mereka menyatakan dukungannya kepada pasangan calon Jokowi Ma'ruf dalam Pilpres 2019 mendatang.
Sebagai bentuk dukungan, mereka memberikan sejumlah karya berupa lukisan.
Sebaliknya, Ma'ruf Amin juga memberikan sorban kepada setiap sahabat disabilitas sebagai bentuk simbol bahwa Ma'ruf Amin bersama kaum difabel.
Dalam keterangannya kepada pers, Cawapres nomor urut 1 ini mengucapkan maaf karena pernah melontarkan kata buta dan tuli dalam pidatonya beberapa waktu lalu.
Menurutnya kata tuli dan buta tersebut tidak bisa diartikan.
Fisik, tapi pada soal hati. Karena tidak mungkin, karena anak cucu saya sendiri ini, cucu saya ini juga difabel. Jadi nggak mungkin menghina itu cucu saya ya. Tetapi karena kalau memang ucapan itu juga masih dianggap sebagai melukai, maka saya bilang saya minta maaf karena saya tidak ingin melukai, sama sekali tidak ada kaitannya dengan soal fisik.